Kok masih nangis terus?
Ini karena susu kamu tadi itu kepanasan, no.
Dia demam gak, Ma?
Enggak panas, enggak apa-apa.
Keisha, kamu kenapa, sayang?
Maaf ya sayang, papa nyesel.
Lagi ribut juga.
Ya udah mending sekarang kita pulang ya.
Rena udah nunggu di rumah.
Aduh, alhamdulillah loh, Ren.
Mama udah sampai sini lagi.
Mama takut banget deh.
Alhamdulillah aku juga lega.
Ren, tapi sebenarnya siapa yang culik Mama?
Kenapa juga mama itu diculik?
Kamu tuh ada masalah apa, Ren?
kita duduk dulu ya ma
Jadi dalang dari penculikan ini.
Adalah Om Irfan, Pak.
pak irfan papanya bella
Pak Irfan.
Papanya Bella. Masa sih?
Om Irfan ini adalah bos dari.
kamu tuh aja yuk mah
Terus kenapa
Emang ada masalah apa antara Pak Irfan sama keluarganya bos kamu itu?
Semuanya karena masalah pribadi di antara mereka, Ma.
Aku juga gak terlalu paham sih.
Aduh, kok masalah keluarganya Pak Ali itu horor banget ya.
Ren, Mama tahu kamu itu loyal sekali sama bos kamu.
Dan mama itu turut bangga sama kamu.
Tapi kalau kejadian culik menculik kayak begini, Ren, itu bikin mama tuh takut.
Dan lagi hubungannya mama itu dengan masalah ini tuh apa gitu loh.
Ren, Mama tuh jadi gak tenang lihat kamu tuh dalam bahaya seperti ini, Ren.
Mama jadi kepikiran kalau nanti ada masalah lain lagi gimana?
Apa ada kejadian lain lagi, Ren?
Ya memang waktu itu aku kurang berpikir panjang.
Sampai akhirnya mama jadi kebawa-bawa.
Gak akan ada lagi kejadian seperti ini.
Mama istirahat ya.
Pasti mama stres dan capek banget.
Iya sih, Ren.
Mama memang capek banget.
Waktu disekap gitu ya, Ren.
Mama tuh gak bisa tidur.
Tidurnya ya hanya sekilas-kilas gitu aja.
Mama istirahat ya.
Mama istirahat dulu.
Kamu juga nanti harus istirahat.
Saya harus kabarin Catherine.
Dia pasti khawatir.
Ini pada kenapa sih?
Mas Randy gak ada kabar.
Gue jadi gak tenang.
Kok kamu baru ngabarin sih?
Saya baru ngabarin kamu.
Mama saya udah bebas.
Aku lega banget dengernya loh, Mas.
Tapi kamu gak kenapa-napa kan?
Mama juga gak apa-apa kan?
Mama gak ada luka dan baik baik aja.
Saya juga baik-baik aja.
Dan ini juga berkat bantuan kakak kamu.
Makasih ya, Kat.
Kamu udah bilang sama kakak kamu.
Sampai akhirnya kakak kamu bantuin saya untuk bebasin mama saya.
Kak Angga emang bener-bener bisa aku andalin.
Oh ya, Kat.
Nanti yang jemput kamu itu kakak kamu.
Gak apa-apa ya.
Maaf saya belum bisa jemput kamu karena.
Saya harus di rumah jagain mama saya.
Masih belum berani sendiri.
Nanti besok aku ke sana jengukin.
Salam buat mama.
Alhamdulillah, masalah satu persatu selesai.
Saya penasaran, Om Irfan udah tahu belum ya?
Kalau saya udah bebasin mama saya.
Kalau dia tahu, dia pasti sangat marah.
Thank you banget ya, Kak.
Gue sekarang udah bisa tenang.
Tante Mayang udah balik lagi ke rumah.
Gue tuh beruntung banget punya kakak kayak lo, Kak.
Bisa banget diandelin.
Pengen gue kasih penghargaan.
Kalau kayak gitu ya enak itu kayak ngasih sesuatu gitu.
Sebagai ucapan terima kasih.
Ditraktir, dibeliin sesuatu gitu kan enak.
Iya, emang mau ditraktir apa sih?
Udah, kamu bawel banget sih.
Eh, kakak ke sana ya.
Jemput kamu pulang.
Ingat, jangan ke mana-mana sebelum kakak sampai di sana.
Elah pake pura.
Ya enggak kenapa?
Ini gue ada di kantor lo.
Gue tadi habis bantuin Randy.
Lo dengerin gue baik-baik ya.
Udah sekap nyokapnya si Randy.
Terus gue tadi bantuin Randy untuk nyelamatin nyokapnya.
ya emang kamu ngerti
ya emang kamu ngerti

dan alhamdulillah berhasil
Gue gak habis pikir.
Lo bayangin deh.
Setelah nyokapnya Randy diculik.
Dia ngancam Randy.
Randy nggak boleh lapor polisi.
Saya harus pergi.
Mama saya masuk rumah sakit.
Saya belum bisa jelasin semuanya.
Kamu ngapain di sini?
Ya, ini saya ada sedikit urusan sama Pak Irfan.
Sekarang semuanya masuk akal.
Ternyata ini sebabnya.
Randy gak bisa terus terang sama gue.
Dan kenapa dia ada di kantor Om Irfan saat itu?
Randy pasti diancam dan dibungkam oleh Om Irfan.
Terus sekarang gimana?
Sudah aman kan?
Udah aman, Al.
Semuanya baik-baik aja.
Yaudah gini aja.
Ini kan gue mau jemput adik gue terus nganter pulang ke rumah biar aman.
Habis itu gue ke rumah lo ya.
Gue cerita semuanya.
Gak apa-apa kok, lo santai aja.
Gue tunggu di rumah ya.
makasih udah bantu rendy
Lagian Randy kan.
Ya, mungkin calon adik ipar yang baik untuk gue juga.
Oke, kalau gitu sampai ketemu ya, Al ya.
Pak Randy kenapa?
Mamanya Randy itu disekap sama Om Irfan.
Astagfirullahaladzim, serius ah?
Terus gimana kondisi Bu?

Angga bilang katanya Angga sama Randy udah berhasil buat bebasin mamanya Randy.
Syukurlah, tega banget Irfan.
Aku bener-bener gak nyangka Om Irfan setega itu.
Saya juga nggak tahu.
Udah, sekarang kita pulang ya.
Saya janjian ketemu sama Angga di rumah.
Selamat malam, Pak Surya.
Selamat malam Pak Uya. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sehat, Pak. Pasti Bapak mau ketemu Pak Al sama Bu Andin.
Iya, saya mau ketemu Al Andin karena saya coba telepon Ibu Andin nggak bisa-bisa, nggak aktif.
Waduh, Pak, tapi lagi pada pergi nih, termasuk Ibu Rosa ikut.
Iya Pak, tapi tenang Pak. Mereka semua sudah akur kok, sudah baikan.
Alhamdulillah, jadi Al dan Andin tidak bertengkar lagi.
Tapi di dalam ada Nonrena. Pak Surya mau ketemu?
Boleh, boleh. Sekalian saya nunggu Al dan Andin.
Baik, Pak. Boim bukain.
Terima kasih Uya, Boim.
Oh, tinggi sekali.
Kangen gak sama Opa?
Kamu lagi ngapain sih tadi?
Lagi jadi guru.
Lagi jadi guru.
Pinter banget sih.
Aku baru aja pulang.
Aku berpetualang sama mama.
Berpetualang maksudnya jalan-jalan gitu?
Aku sama mama nginep di rumah Ovan.
Nah, habis itu mama ajak aku nginep di hotel.
Soalnya papa lagi sibuk.
Lagi ngajar apa?
kita jadi muridnya dong
Cuma ini yang bisa gue makan di sini.
Gue harus makan.
Gue harus sehat.
Gue harus jaga kondisi badan gue.
Biar gue tetap bisa pompa ASI buat Keisha.
Semoga kamu sehat-sehat ya sayang.
Karena mama juga akan berjuang untuk sehat demi kamu.
Berapa mili ini?
Direndam di air panas.
Rendam di air panas 1 menit.
Kita mulai rendam 1 menit, 1 menit.
Satu menit, satu menit. Oke, udah panas.
Pakai tumpah lagi.
Masih lama nggak, No?
Keisha udah nangis noh.
Kasian dia kehausan.
Iya, Pak.
Bentar lagi, bentar lagi.
Ini udah siap.
Ya udah cepetan ya.
Ayo, satu menit, satu menit, satu menit.
Satu menit, satu menit, satu menit.
No, buruan, No.
Saya nangis terus ini.
Dia udah kehausan.
Jangan nangis ya sayang ya.
Loh, itu kok makin nangis dia.
No, itu susunya tadi udah dites dulu belum?
Itu kepanasan dia.
Duh, duh, duh.
Itu kasihan tuh lidahnya kesakitan.
Maaf ya, Papa nggak periksa dulu.
Bentar lagi ya.
Kita tunggu dikit lagi.
Susunya dingin baru kamu minum susu ya.
Diam sayang ya.
Cup, cup, cup, cup, cup.
Aduh, kenapa ini kok nggak mau diem gini? Hah?
Kepanasan nggak dites dulu.
Ya ampun, No.
Kamu hati-hati dong kalau ngasih minum.
Aku juga nyesel.
Aduh.
Kalau kita ditangkap.
Bos pasti marah ke kita.
Dia makin ngamuk.
Saya boleh pinjam telepon nggak, Pak?
Saya mau ngubungin keluarga saya, Pak.
Terus temannya ngelaporin kita, Bos.
Jangan pernah sebut nama saya.
Sepertinya Randy cukup pintar.
Dari mana Randy tahu kalau mamanya saya sembunyikan di apartemen itu?
Saya harus kasih peringatan ke Randy.
No, saya lagi mau ke toilet nih.
Nanti ya Pak, di depan Pak.
Dekat pom bensin, Pak.
Saya harus bicara sama Randy.
Apa dia udah tahu kalau saya udah bebasin mama saya?
Kamu kenapa gak sabaran banget sih, Ren?
Saya kan sudah janji sama kamu.
Saya akan balikin ibu kamu dengan selamat.
Bahkan di saat dia lagi sakit pun saya bawa dia ke klinik.
Saya nggak bisa cuma diem aja, Om.
Sedangkan mama saya udah sangat ketakutan, Om.
Kamu ini bener-bener gak bisa diajak kerja sama ya.
Kamu rusak rencana saya, tau gak?
Justru Om yang membuat semuanya semakin rumit, Om.
Penculikan yang om lakuin.
Membuat saya semakin yakin.
Kalau Om adalah pelaku teror keluarga Alfahri.
Om udah gak bisa ngancam saya lagi.
Gak semudah itu.
Kamu mulai malam ini juga.
Pergi dari rumah saya.
Saya mengantisipasi polisi untuk datang ke rumah saya.
Saya nggak pengen kalau polisi datang ke rumah saya ada kamu.
Oleh karena itu kamu harus pergi sekarang juga.
Emangnya ada apa, Bos?
Kamu gak perlu banyak tanya.
Packing sekarang, pergi.
Oke.
untuk memper dual with fire
ini memang benar benar erklir empat anak
ini langsung selesai nah dimulai nanti

baik tunggu sekitar extended inima selama ini
Nanti kita di depan putar balik ya.
Kita nggak jadi pulang.
Terus ke mana, Pak?
Ke apartemen Apurva Kencana.
Kok kita ke apartemen, Pak?
Ada keperluan dulu ke sana.
Papa harus mengamankan situasi.
Polisi bisa kapan aja datang mencari papa.
Ada mobil papa.
Papa lagi ada di sini.
Bu Sarah dan Pak Surya lagi nunggu di
Saya rasa papa juga berhak tahu.
Pak Surya pasti akan sangat marah dan kecewa.
Saat tahu kalau Sofia meninggal karena kecelakaan yang disebabkan oleh Mas Har.
Tapi Pak Surya berhak untuk tahu.
Nggak.

Aduh, ini gimana nih? Kok masih nangis?
Terus.
Ini karena susu kamu tadi itu kepanasan, no.
Dia demam gak, Ma?
Enggak panas, enggak apa-apa.
Kenapa ya, Nak?
Sayang? Maaf ya sayang, papa nyesel aduh tadi.
Bentar lagi dingin kok, bentar lagi dingin.
Siapa sih yang nelfon?
Lagi ribut juga.
Ini Keisha lagi.
Aku juga gak tahu kenapa.
Tadi ngasih susu kayaknya kepanasan juga.
Ya udah kamu loudspeaker aja.
Biar aku ngomong sama Keisha ya.
Iya, bentar, bentar, bentar.
Keisha jangan nangis.
Keisha kan anak pintar.
Minum susu ya.
Udah gak panas, Ma. Iya.
Dia langsung diem denger suaranya.
Dengerin mama ya.
Tanpa batas waktu.